Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda dalam program kesayangan kita,
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita di studio ada Ustadz Hilman Fauzi.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Semoga senantiasa sehat. Jadi masih bisa terus berbagi ilmu kepada kita.
Ahilman, hari ini tema yang akan kita bahas terkait golongan mereka yang merugi.
Siapa saja sih sebenarnya orang-orang yang merugi ini?
Nanti kita akan bahas dan saya kembali mengingatkan bagi Anda pemirsa.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca. Langsung, Ahilman.
Kalau kita bicara siapakah golongan yang merugi ini?
Quran juga sudah membahas ya.
Siapa saja Ahilman mereka yang merugi?
Wassalamu ala rasulillah.
Wa ala alihi wa sahbihi wa.
La haula wala quwata.
Illa billah.
Bermanfaat.
Kalau kita bicara tentang siapa orang yang merugi.
Maka jawabannya orang yang tidak beruntung.
Di dalam Al-Quran, Allah sampaikan di surat Al-Asr.
Kata Imam Syafi'i rahimahullah.
Jika manusia bisa memahami surat Al-Asr saja dalam Al-Quran.
Maka dia sudah bisa memahami arti dan makna kehidupan ini.
Demi masa, demi waktu.
Di situ kenapa nulisnya asr, bukan waktu.
Kan waktu juga bahasa Arab kan.
Nah, asar itu punya makna yang lebih detail.
Jadi kalau kita terjemahkan.
Setiap hembusan nafas. Gitu.
Jadi lebih kecil daripada menit, daripada detik.
Jadi demi setiap masa.
Kita berhembus dalam hidup ini, kira-kira begitulah ya.
Innal insana lafi khusr.
Sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian.
Jadi dengan waktu yang Allah berikan.
Kita ini punya potensi merugi.
Merugi sebenarnya, iya.
Kalau ayatnya ditutup sampai ayat ini saja.
berarti merugi saja gitu ya
Mau minta dikasih waktu yang lama apa yang sebentar?
Aduh, kalau rugi ya.
Pengennya yang lama ya, Ahilman.
Kalau ternyata yang waktu dikasih itu bikin rugi.
Mendingan dikasih waktu yang lama atau sebentar?
Ya, sebentar aja.
Mending sebentar.
Iya, karena pada akhirnya rugi.
Ternyata dari waktu yang Allah berikan itu rugi.
Kalau ayatnya sampai di sini saja.
Mendingan dikasih waktu yang sebentar saja.
Mau lama mau sebentar soalnya rugi juga.
Karena untuk apa jadi rugi?
Tapi Maha Rahman Rahimnya Allah.
Maha baiknya Allah.
Kata Allah, ada kok yang tidak merugi.
Kecuali orang yang beriman.
Dan orang-orang yang beramal soleh.
Watawasaw bil haqq.
Dan orang yang mau saling menasehati dalam kebenaran atau kebaikan.
Dan orang yang mau saling menasehati dalam kesabaran.
Kalau kita buat kalimat sebaliknya.
Siapa orang yang merugi?
Orang yang tidak beriman.
Orang yang tidak disibukkan dengan amal soleh.
Orang yang tidak mau menasehati.
Dan tidak mau dinasehati dengan kebenaran.
Dan yang keempat.
Orang yang tidak mau menasehati dalam kesabaran.
Maka ini kalau kita bedah nih panjangnya luar biasa.
Orang yang tidak merugi adalah orang yang tidak beriman.
Bukankah iman itu adalah kekuatan kita dalam menjalani hidup?
Bukankah orang bisa taat kepada Allah karena ada imannya?
Bukankah orang bisa lebih yakin menjalani hidup karena ada imannya?
Bukankah orang akan lebih kuat menjalani setiap etapa kehidupan ini karena ada iman?
Makanya dalam Al-Quran di surat
Allah memuji orang beriman.
Apa kata Allah?
Jangan putus asa.
Karena kalian itu orang yang Allah angkat derajatnya.
Jika kalian orang beriman.
Maka siapa orang beriman itu?
Orang beriman itu adalah orang yang meyakini Allah dalam hatinya.
Orang yang berucap di lisannya tentang kemahabesaran Allah.
Dan orang yang membuktikan amalnya hanya untuk Allah.
Maka nanti setelah dia punya iman, amal soleh.
Makanya orang yang rugi adalah orang yang tidak mau beramal dalam hidupnya.
Dia tidak punya bekal untuk dia kembali kepada Allah. Mau bawa.
Makanya dunia ini tempat menanam.
Tempat menyiapkan bekal.
Nanti panennya adalah saat kita kembali kepada Allah.
Maka sekarang pertanyaannya.
Sudah berapa banyak amal yang sudah kita siapkan?
Bekal yang kita siapkan.
Untuk hari esok yang akan kita temui.
Maka sibukkan dengan beramal.
Maka orang yang hidupnya beramal, beramal, beramal tuh.
Dia itu adalah orang yang benar-benar menyiapkan bekal perjumpaan dengan Allah Swt.
Dan yang ketiga.
Orang yang rugi adalah orang yang tidak mau mendengarkan nasihat kebaikan.
Makanya guru saya pernah bilang begini.
Kalau sampai detik ini.
Kamu masih dilembutkan hatinya oleh Allah.
Untuk mendengarkan nasihat kebaikan.
Maka kamu masih diinginkan menjadi orang baik oleh Allah.
Jadi kalau sekarang pemirsa CNN.
Lihat CNN Indonesia.
Ada nasihat kebaikan kita mau dengerin tuh.
Dan masuk ke
Dan kita berusaha ingin mengamalkannya.
Maka kita masih berpotensi mendapatkan kebaikan dalam hidupnya.
Dan yang keempat.
Orang yang merugi adalah orang yang tidak sabar.
Kadang untuk sabar itu kan juga sulit sekali ya.
Sulit karena pahalanya surga.
Kalau ringan, kipas angin. Kipas angin.
Dan kulkas satu.
Aduh, nggak ada bandingannya ya.
Jangan sampai hidup kita merugi.
Karena kita tidak menghadirkan empat sikap yang tadi.
Jika ingin hidupmu beruntung.
Senantiasa hadir dalam hidup kita.
Jadikan amal soleh.
Sebagai penghias dalam keseharian kita.
Jadikan nasihat kebaikan.
Sebagai kekuatan untuk kita.
Dan jadikan.

Sebagai bagian terpenting dalam kehidupan kita.
Walaupun nanti juga ada tuh misalnya.
Ada perilaku-perilaku yang akan mengantarkan kerugian.
Nanti kita bahas ya. Kita bahas.
Siapa di antara mereka?
Pemirsa, kita akan bahas terkait apa saja.
Atau golongan apa saja yang merugi ini?
Pada segmen berikutnya.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Mereka Yang Merugi.
Tadi menarik, ada yang saya highlight gitu.
Salah satu orang yang beruntung adalah selalu menasihati dalam kebaikan.
Nah, kadang-kadang kita dalam kehidupan sehari-hari mungkin kita sering melihat sesuatu yang tidak tepat gitu ya.
kita ingin menasihati mungkin teman kita kalau misalnya kita beruntung atau tidak gitu ya

Gue dibilangnya sok suci atau apa.
Padahal kita sebenarnya ingin.
Nah, harusnya kalau kita melihat misalnya ada kemungkaran atau sesuatu hal yang tidak baik.
Ingin menasehati tapi kita segan tuh harusnya gimana ya, Ahilman?
Jika kita melihat satu kemungkaran yang nampak dalam pandangan kita.
Jika engkau mampu.
Benerin pakai tanganmu.
Jadi kalau kita punya kekuasaan.
Maka kekuasaan itu kan bisa merubah kemungkaran itu.
Makanya jadi pemimpin.
Jika kita diberikan kedudukan dan amanah itu.
Gunakan untuk menghadirkan kebaikan.
Jika tidak bisa, pakai lisan.
Maksudnya ya udah nasehatin langsung.
Tapi tentu dengan komunikasi yang baik.
Kalau tidak bisa juga.
Dengan hati.
Minimal di hatimu tidak membenarkan perbuatannya.
Maka nanti dilihat.
Kan tidak semua orang punya keadaan yang sama.
Jika engkau melihat kemungkaran.
Rubahlah dengan tanganmu.
Jika tak bisa dengan lisanmu.
Jika tak bisa dengan hatimu.
Minimal engkau mengingkari kemungkarannya.
Dan engkau pun juga tidak setuju dengan kemungkaran yang dia lakukan.
Dan memang ketika menasehati dan dinasehati ini kan butuh seni.
Maka di dalam Al-Quran juga Allah memberikan guidance kepada kita.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
Ajaklah orang itu atau nasihatilah orang itu dengan apa hikmah. Ya.
Dan pelajaran baik.
Dan jika dia berdebat.
Maka debatlah atau sikapilah dengan sikap yang terbaik.
Jadi jangan sama aja gitu.
Kalau ada orang yang menghina kita, ya jangan menghina balik gitu.
Lantas bedanya apa antara kita dengan orang yang menghina kita?
Jadi nggak boleh balas ngotot ya.
Sabar, dengan hikmah.
Dan balik lagi memang kadang-kadang ada nasihat tanpa nasihat.
Teladan yang kita hadirkan jadi nasihat.
Dakwah dengan contoh itu.
Daripada dakwah dengan kata-kata.
Lebih kuat gitu.
Makanya selain kita berkata-kata juga perlu mencontohkan.
Karena kadang-kadang orang itu memang butuh contohnya.
Sama kayak kita ke anak ya.
Dan anak itu kan duplikasi.
Duplikat terbaik kan beliau itu.
Dia akan menduplikasi perilaku kita ya orang tua. Baik.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang masuk.
Ke Gapai Kemuliaan, kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau bertanya Pak Ustadz.
Dalam surat Al-Asr disebutkan bahwa
Salah satu orang yang merugi.
Adalah orang yang tidak menasihati dalam kebaikan.
Nah, ketika kita sudah berusaha untuk menasihati dalam kebaikan,
Bagaimana cara kita atau sikap kita untuk menyikapinya hal tersebut ya Pak Ustadz?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berkaitan dengan pembahasan kita, Ahilman.
Kalau kita menasihati orang, kita malah mendapatkan respon yang negatif.
Marah balik boleh nggak ini gitu?
Pertama yang harus kita pahami.
Saat kita mengajak kebaikan kepada orang lain.
Ingat ya, tujuannya bukan agar dia ikut maunya kita.
Tapi agar dia ikut maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka jangan memberikan nasihat agar orang jadi suka sama kita.
Tapi jadikanlah nasihat itu agar orang itu jadi mencintai Allah dan Rasulnya.
Ini juga otokritik bagi saya, bagi kita para pendakwah gitu ya.
Kadang kita menjadikan objek dakwah kita sebagai sasaran.
Padahal menurut saya mereka itu bukan sasaran dakwah.
Mereka itu sarana dakwah.
Sasarannya siapa? Kita.
Ini Ahilman nih lagi ceramah di Gapai Kemuliaan.
Sasarannya siapa? Ya Ahilman.
Ini lagi nasehatin buat diri Ahilman sendiri sebenarnya.
Audiens, pemirsa, beliau adalah sarana dakwah saya gitu.
Dengan izin Allah duduk, didengarkan, dilembutkan hatinya.
Kemudian menjadi kebaikan, itu aja.
Jangan agar, oh dia berubah gara-gara aku.
Agar dia jadi baik gara-gara saya.
Karena orang-orang pasti gak akan.
Kadang-kadang nggak semua orang nerima dakwah kita kan.
Dan saya sepakat dengan istilah bahwa kita tuh tidak bisa mengubah seseorang kan. Tidak.
Tidak, makanya dakwah itu artinya.
Mengajak, menyampaikan, mempengaruhi.
Mengajak, menyampaikan, mempengaruhi.
Sedangkan merubah orang itu ya adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan satu kaum.
Jika dia tidak mau merubah dirinya sendiri.
Nah, kadang-kadang kita tuh suka nggak sabar.
Pengennya mengubah orang.
Makanya kalimat selanjutnya apa?
Untuk beriman setiap saat itu butuh sabar.
Untuk beramal soleh setiap saat butuh sabar.
Untuk dakwah butuh sabar.
Maka sabar menjadi penyempurna dari setiap amal yang kita lakukan.
Makanya kalau mau beruntung harus sabar.
Karena orang yang sabar itu pasti rugi.
Dia menyangka bahwa.
Sabar itu kalah.
Justru sabar itu mendatangkan kebahagiaan.
Makanya jangan pernah merasa bahwa dibalik kesabaran itu.
Tidak akan pernah mendatangkan kebaikan.
Sabar tuh gak ada batasnya.
Kenapa sabar tidak ada batasnya?
Karena kalau ada batasnya berarti bukan sabar dong.
Itu mah jawaban Ustaz Hilman dong.
Saya nyontek nih gitu, Ahilman.
Sabar kenapa tidak ada batasnya?
Karena pahala sabar pun tidak ada batasnya.
Bighairi hisab, nggak ada batasnya.
Bukanlah kesabaran jika masih mempunyai batas.
Dan bukanlah keikhlasan jika masih merasakan sakit.
Sabar itu tidak ada batasnya.
Karena pahala sabar pun tidak ada batasnya.
Yang ada batasnya siapa?
Untuk menghadirkan sabar.
Maka dalam sabar nanti butuh sholat kan.
Sabar dan sholat.
Maknanya dalam sabar libatkan Allah.
Jangan jauh dari Allah.
Karena yang ngasih hati ini sabar siapa?
Masih aja ngegrundel gitu.
Tapi kita tidak mendekatkan diri dengan Allah.
Maka gak ada kekuatan gitu.
Jika ini kita lakukan, maka insya Allah akan ada kebaikan.
Dan nanti sabar itu ada tiga, Mbak Mila.
Satu, sabar dalam ketaatan.
Dua, sabar dalam meninggalkan maksiat.
Tiga, sabar dalam menerima musibah dari Allah Swt.
Maka banyak perilaku-perilaku yang karena gak sabar jadi rugi.
Nabi pernah bilang.
Ada golongan yang disebut dengan.
Orang yang bangkrut.
Siapa orang yang bangkrut itu?
Orang yang ketika nanti hari kiamat.
Dia membawa pahala kebaikannya.
Tapi di belakang dia ada orang yang mengadu kepada Allah atas keburukannya.
Maka orang yang tadi ditipu itu.
Ya Allah, terimalah pahala kebaikannya.
Tapi pindahkan kepadaku.
Karena aku pernah sakit hati dengan perbuatannya.
Kalau amal kebaikannya habis.
Maka dosa orang yang dizolimi ditanggung sama orang yang menzolimi itu.
Itulah rugi sesungguhnya. Rugi sesungguhnya.
Ada lagi orang yang rugi siapa?
Yang karena gak sabar ya.
Dia seorang anak.
Yang masih menemukan orang tuanya masih hidup.
Salah satu atau keduanya.
Tapi dia nggak masuk surga.
Karena dia lupa berbuat baik kepada orang tuanya.
Ada orang yang dikasih kesempatan usia.
Tapi usianya gak digunakan untuk beramal soleh dalam hidupnya.
Ada orang dikasih kesempatan untuk belajar.
Tapi dia nggak mau belajar.
Jadi karena gak sabar.
Ujungnya jadi rugi.

Akan ada kerugian dari orang yang sabar.
Orang yang sabar pasti mendapatkan keberuntungan.
Kalau nggak di dunia, pasti di akhirat.
Itu ya tadi ya.
Nah, kita juga akan bahas soal ini, Ahilman.
Orang yang beruntung atau orang yang sukses sejati itu seperti apa ya?
Itu nanti akan kita bahas ya di segmen selanjutnya ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Mereka Yang Merugi.
Ahilman, kalau tadi kita sudah bedah siapa saja mereka yang merugi.
Kan pasti ujung-ujungnya kita ingin menjadi orang yang beruntung.
Nah, orang yang beruntung dunia akhirat itu tadi ya.
Jadi 4 poin tadi.
Jadi kesuksesan yang hakiki adalah bagaimana versinya Ahilman?
Iya, orang yang sukses itu adalah orang yang ketika setiap sendi kehidupannya di dunia.
Menjadikan jalan dia untuk mendapatkan sukses di akhirat.
Kelak dia berjumpa dengan Allah.
Mendapatkan ridhonya Allah.
Masuk ke dalam surganya Allah.
Itu sukses tertinggi dalam hidup.
Makanya kalaupun sekarang kita dapat sukses di dunia itu hanya part of aja.
Hanya bagian kecil daripada kesuksesan kita.
Dan jangan mengukur sukses dengan urusan dunia.
Karena dunia hanya sementara, sesaat, sebentar.
Tapi suksesnya kita adalah di akhirat.
Saat hidup penuh dengan kebermanfaatan.
Saat wafat dalam keadaan husnul khotimah.
Saat kembali ke alam kubur nanti kita.
Kita hidup dengan penuh kelapangan dan keluasaan.
Dan saat nanti akhirat mendatangi kita.
Surga menjadi tempat terindah untuk kita.
Sampai pada akhirnya nanti kita dipanggil oleh Allah.
Ya ayatuhan nafsul mutmainnah.
Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah.
Saat Allah memanggil kita, masuk hambaku ke surga.
Yang engkau nantikan dan engkau idamkan selama ini.
Orang yang sukses hakiki.
Adalah orang yang hidupnya diisi dengan penuh kebaikan.
Wafat dalam keadaan penuh kebaikan.
Dan saat kembali kepada Allah ditempatkan di tempat yang penuh kebaikan.
Itu cita-cita yang paling final ya.
Tapi itu tadi ya, untuk menuju ke sana.
Perjuangannya kan luar biasa.
Jadi salah satunya memang amal soleh itu kita nggak boleh.
Kita harus terus berlomba-lomba ya.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Maka ada yang.
Harus kita pahami ya.
Jalan menuju surga itu kadang dihiasi dengan sesuatu yang berat gitu.
Tapi jalan yang mengantarkan kepada api neraka itu.
Dihiasi dengan sesuatu yang terkesan indah gitu.
Maka fokuslah dengan tujuan kita.
Walaupun berat, tapi jika kita tahu tujuannya adalah surga.
Maka kita akan mengusahakannya.
Karena kita tahu tujuannya.
Orang yang mengisi hari harinya dengan penuh kebaikan.
Dengan penuh kebermanfaatan.
Maka insya Allah dia adalah manusia yang terbaik.
Bukankah Nabi sampaikan?
Khairin nas anfa'uhum linnas.
Sebaik-baiknya manusia adalah orang yang paling bermanfaat bagi orang lain.
Orang yang saat hidup.
Atau dia lahir.
Dan saat dia wafat.
Dianya tersenyum tertawa.
Karena orang mengetahui kebaikannya.
Orang tuh berasa betul kebermanfaatan dalam hidup.
Maka mulai hari ini jadi orang baik aja.
Karena jadi kaya, jadi terkenal, jadi gak penting lah.
Saat kita kembali ke Allah.
Jadi orang baik aja.
Jadi orang baik aja. Itulah yang akan menjadi kebaikan. Simple tapi dalam sekali. Betul.
Ahilman, dalam konsep iman itu kan.
Supaya kita menjadi orang baik itu kan iman kita juga harus terus di tempat.
Tapi kan ada konsep iman yang naik turun tadi.
Nah, ketika turun.
Apa yang harus kita lakukan? Iya.
Iman itu naik atau bertambah dengan ketaatan.
Dan iman itu turun dengan kemaksiatan.
Berarti sekarang mohon maaf.
Kalau ada di antara kita yang imannya menurun.
Boleh jadi dua alasannya.

Atau yang kedua, karena ketaatan sedang berkurang.
Maka sekarang balik.
Kalau kita mau memperbaiki iman kita.
Yuk, yuk, yuk mulai balik yuk.
Ketaatannya ditingkatkan, maksiatnya dikurangi.
Dengan sendirinya itu jadi rumus dan jawaban.
Agar kita bisa mendapatkan iman yang maksimal tadi.
Kalau kita ngerasa bahwa.
Ya ayah, kok iman aku tuh ngerasa agak kurang atau agak gimana gitu.
Biasanya ada maksiat yang kita kerjakan.
Dan sebenarnya kita memiliki radar.
Sinyalnya tuh sudah ada ya dalam.
Kalau kita mau mengetahui ini dosa atau tidak, mudah.
Ada getaran di hati yang membuat gelisah.
Makanya orang yang sudah berbuat dosa itu pasti gelisah.
Gak ada orang yang berbuat dosa tenang.
Pasti orang udah berbuat dosa tuh.
Kok kayaknya ada sesuatu yang salah ya.
Nah, kalau udah ada radar itu.
Berarti Allah sedang hantarkan hidayah kepada kita. Masya Allah. Tinggal kita mau.
Maka segera kita jemput hidayah itu untuk memperbaiki diri kita.
Bukan orang yang tidak punya salah.
Tapi orang baik adalah orang yang segera memperbaiki kesalahannya.
Untuk mendapatkan kebaikan di sisa waktu hidup yang Allah berikan kepadanya.
Maka jangan putus asa dengan rahmat Allah.
Dengan putus asa, dengan kasih sayang Allah.
Jangan putus asa dengan ampunan Allah.
Selama kita bertaubat, minta ampun.
Dan memohon kepada Allah.
Maka Allah akan sertakan kita dengan kebaikan dalam hidup kita.
Jadi salah satu juga yang bisa meningkatkan.
Mengatrol iman itu dengan kajian misalnya gitu ya.
Menuntut ilmu. Berkumpul dengan orang-orang soleh. Iya.
Karena kita itu sangat terpengaruh juga dengan teman di sekitar kita ya Ahilman ya.
Makanya kita harus minta doa banyak, terus doa kan.
Kan yang melembutkan hati adalah Allah ya.
Maka ada satu doa yang bisa kita dawamkan tuh.
Duhai Allah yang membolak-balik.
Berikan hati.
Tetapkan hatiku di atas agamamu.
Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami, la tuzigh qulubana.
Jangan Engkau condongkan hati kami.
Ba'da idh hadaitana, setelah Engkau berikan hidayah kepada kami.
Dan anugerahkan kepada kami dari sisimu kasih sayang ya Allah.
Sesungguhnya Engkau Maha Teliti.
Maha mencermati apa yang kamu lakukan.
Dan Engkau adalah tempat kembali bagi kami.
Insya Allah lebih yakin.
Iya, yakin dan semoga Allah senantiasa menguatkan iman kita.
Ahilman, senang sekali bisa membahas hal-hal yang sangat penting.
Sebagai seorang muslim.
Sayang sekali tapi kita sudah berada di penghujung acara, pemirsa.
Seperti biasa sebagai penutup, Ahilman.
Akan menyampaikan doa penutup.
Ya, pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Ketika kita berbisnis aja, kita gak mau rugi.
Apalagi kita hidup.
Maka jangan sampai kehidupan kita rugi.
Isilah kehidupan kita dengan empat hal.
Satu, tingkatkan iman kita.
Dua, tambah amal soleh kita.
Tiga, sibukkan dengan nasihat dalam kebaikan.
Dan empat, hadirkan kesabaran.
Insya Allah kita akan menjadi orang yang beruntung.
Terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami semua ya Allah.
Dengan keriduan darimu.
Dengan keberkahan darimu.
Agar senantiasa mendapatkan kebaikan.
Tunjukkan kepada kami jalan yang lurus ya Allah.
Tunjukkan kepada kami jalan yang benar.
Sehingga kami menjadi orang yang beruntung.
Dan kami terhindar daripada orang yang merugi ya Allah.
Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin ya robbal alamin. Semoga Allah mengijabah doa kita bersama. Amin.
Pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda. Insya Allah.
Kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan selanjutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair.